Pagi tadi serangan dari seorang tidak dikenal terjadi di Sekolah Dasar Negeri 1 Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua.
Tujuh orang siswa menjadi korban penyerangan.
Kita terhubung dengan Kapolda Nusa Tenggara Timur Brigjen Pol Widyo Sunario.
Selamat siang, Bapak.
Ya, selamat siang, Mbak.
Bapak, bagaimana kronologis penyerangan sekolah dasar?
Iya, Pak. Jadi sebelumnya saya mohon maaf kalau ini suaranya agak kurang jelas karena saya sedang berada di Kabupaten Lembata yang di lain pulau lagi, Pak.
Jadi memang betul pada hari Selasa sekitar jam 9 itu telah terjadi kasus penganiayaan yang dilakukan oleh seseorang bernama inisial IR.
Terhadap 7 siswa SD kelas 5 SD Negeri 1 Sabu Barat, Kecamatan Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua.
Jadi ketika sedang jam pelajaran itu.
Tiba-tiba si pelaku ini masuk ke dalam kelas ke arah belakang, kemudian mengeluarkan pisaunya dan melukai beberapa anak yang ada di sana.
Ada yang di leher, ada juga yang di pelipis, 7 orang.
Nah, ketika diketahui bahwa pelaku melakukan hal tersebut, sehingga terjadi keributan di kelas, yang lain melarikan diri.
Dan karena memang lokasi sekolah itu adalah di berdekatan dengan kantor Koramil.
Yang pertama kali datang ke TKP adalah dari petugas Koramil.
Sehingga mengamankan tersangka dan dibawa ke polsek begitu.
Dari korban sendiri.
Sama sekali tidak ada yang.
Dan tidak ada yang meninggal.
Jadi tidak benar itu ada beberapa informasi di luar yang secara viral mengatakan bahwa ada yang korban meninggal.
4, ada yang 7 gitu.
Jadi tidak ada yang meninggal.
Sementara ini tersangka sudah kita amankan.
Memang dalam keadaan luka-luka tersangka.
Dan sedang kami akan evakuasi.
Dan kami juga sekarang sudah akan mengirimkan pasukan ke Sabu Sabu.
Tapi memang karena cuacanya yang tidak bersahabat.
Sehingga kami masih menunggu kapal yang bersedia untuk berangkat ke sana, Mbak.
Sementara demikian, Mbak.
Dan Bapak, apakah sudah diketahui di mana posisi pelaku saat ini?
Apakah sudah diketahui di mana posisi pelaku saat ini?
Aduh, ini suaranya agak putus-putus nih, Mbak.
Bapak, apakah sudah diketahui di mana?
Posisi pelaku saat ini?
Pelaku saat ini sudah diamankan di Polsek, Mbak.
Di Polsek memang sekarang.
Sedang dalam keadaan luka-luka.
Mereka sudah diamankan di Polsek.
Pelaku ini adalah seorang pedagang kelontong, Mbak.
Pedagang kelontong yang memang berjualan di sana.
Dia berasal dari Bekasi.
Sekarang sudah diamankan di Polsek.
Akan kita bawa ke Kupang, menunggu nanti entah kapal.
Atau mungkin ada pesawat yang memang bersedia untuk terbang sampai ke Sabu sendiri.
Dan Bapak tadi Bapak sudah konfirmasi tidak ada yang
Korban yang tewas, Pak ya.
Lalu berapa total jumlah korban penyerangan yang terluka?
Ya, Mbak, jumlah korban semuanya ada 7.
Ada 4 wanita dan 3 laki-laki.
Kelas 5 semuanya, Mbak.
Semua karena sedang dirawat di rumah sakit.
Ya, Bapak, apakah sudah diketahui latar belakang dari pelaku ini sendiri?
Ya, sampai saat ini kami belum bisa memeriksa tersangka.
Karena masih dalam keadaan dia masih pingsan ya.
Karena memang terkena lemparan batu dari para warga yang memang meluapkan amarahnya.
Yang berbondong-bondong amarahnya.
Ini nanti ketika sampai di Kupang nanti akan setelah kami apa?
Dan setelah dia sadar, pastinya kami akan memeriksa untuk melakukan mengetahui apa motivasinya.
Bapak, terima kasih sekali atas waktunya di CNN Indonesia.
Dan kita terhubung dengan Menteri Pemberdayaan dan Perlindungan Anak, Ibu Yohana Yembise.
Ibu Menteri, apakah sudah ada informasi terbaru terkait
Penyerangan di Sekolah Dasar Negeri 1 Sabu Barat.
Iya, kami baru mendapat informasi dan saya baru saja koordinasi dengan unit pelayanan kami.
Bahwa ada terjadi aksi yang tidak manusiawi di SD Negeri Sabu Barat.
Di mana yang menjadi korban penikaman itu orang yang
Anak-anak di dalam kelas mungkin sekitar, saya belum tahu di kelas berapa.
Kelas 6 SD dan menjadi korban penikaman pria tidak dikenal.
Pada hari Selasa pagi, akibat penikaman ini cukup membabi buta.
Ribuan massa keluar dari rumah mencari tersangka pelaku.
Saya belum tahu sampai sekarang ini pelakunya sudah ditangkap atau tidak.
Tapi saya cukup kaget mendengar informasi baru yang masuk ke saya.
Yang berhubungan dengan peristiwa ini.
Dan kami sedang koordinasi dengan Kepala Badan Pemberdayaan Perempuan.
Dan pusat pelayanan terpadu di NTT untuk menindaklanjuti ini.
Dan kami mengharapkan laporan terbaru akan dikirim kepada kami.
Saya sudah mengirim staf saya dari unit pelayanan kita untuk pergi ke NTT.
Melihat secara langsung kondisi di lapangan. Ibu Menteri.
Terima kasih sekali atas waktunya di CNN Indonesia.
Kami baru saja mendapatkan informasi pagi tadi serangan dari seorang tidak dikenal.
Terjadi di Sekolah Dasar Negeri 1 Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua.
Orang siswa menjadi korban penyerangan.
Penyerangan terjadi sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Tengah.
Saat siswa sedang mengikuti proses belajar mengajar.
Di dalam kelas.
Tiba-tiba pelaku masuk ke dalam ruangan kelas dan menyerang para siswa menggunakan pisau.
Para siswa langsung menyelamatkan diri keluar dari kelas.
Siswa yang terluka karena tidak dapat menghindar dari serangan yang membabi buta.
Korban langsung dilarikan ke Puskesmas Sabu Barat untuk mendapat pertolongan.
Rata-rata para siswa terluka di bagian leher dan bahu.
Tersangka yang belum diketahui identitasnya langsung ditangkap para guru dan warga setempat.
Dan kemudian dibawa ke Mapolsek Sabu Barat.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang